Anda kembali di News Update.
Pemirsa, innalillahi wa inna ilaihi rojiun.
Kabar duka datang dari keluarga Presiden Joko Widodo.
Wafat pada Rabu sore.
Kabar wafatnya Ibunda Presiden dibenarkan oleh
Wakil Menteri Desa PDTT Budi Ari.
Sujiatmi Notomiharjo meninggal dunia di Solo, Jawa Tengah.
Pada pukul 16.45 waktu Indonesia Barat.
Kami segenap keluarga Transmedia.
Turut mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Selanjutnya kami sudah terhubung dengan Wakil Menteri Desa.
Pembangunan Daerah Tertinggal dan juga Transmigrasi Budi Ari.
Selamat sore, Pak Budi.
Selamat sore, Mas. Ya.
Pak Budi, kami tentunya turut berbelasungkawa.
Dan bisa Anda konfirmasi, Pak Budi,
Bagaimana kabar tentang terkait wafatnya Ibunda Presiden Jokowi ini?
Ya, kami diberi informasi oleh keluarga di Solo.
Ibu Jeffrey.
Pulang di Rumah Sakit Angkatan Darat.
Di Rumah Sakit Slamet Riyadi di Solo.
Ya, Pak Budi, kemudian saat ini.
Apakah Anda mengetahui di mana lokasi dari Presiden Jokowi?
Dan juga apa saja kemudian yang saat ini.
Tengah dilakukan untuk selanjutnya.
Pak Presiden sudah memerintahkan di.
Presiden Kabinet untuk tetap fokus kerja.
Mungkin Pak Presiden akan segera ke sana.
Tanya protokoler dan kepresidenan saja, Mas, soal itu.
Yang pasti Bu Noto betul.
Mari kita sama-sama doakan.
Semoga semua amal ibadah.
Almarhumah bisa diterima di Tuhan ya. Amin, amin ya robbal.
Pak Budi, selanjutnya apakah Anda mengetahui
Riwayat penyakit apa yang kemudian diderita oleh
Itu nanti biar.
Kedokteran.
berita itu betul
dan penerahan penerahan yang
Kita tahu.
Berita itu benar.
Dan keterangan-keterangan yang sifatnya lebih detail dan teknis, silakan nanti dibicarakan oleh rumah sakit dan pihak keluarga.
Pak Budi, apakah sudah ada
Arahan dari kantor kepresidenan.
Ataupun dari presiden ini.
Terkait kemudian bagaimana.
Nanti ke depannya pelaksanaan.
Tata kelola negara, mengingat pada saat ini.
Pandemi virus corona juga tengah.
Meresahkan masyarakat, Pak Budi.
Tidak benar. Yang pasti kita berduka cita.
Bunda Pak Presiden berpulang.
Pak Budi, kabar tentang
Almarhumah akan di.
Pihak keluarga di Solo dan pihak keluarga di Solo yang bicara, Mas. Biar nanti pihak keluarga yang bicara, Mas. Baik.
Pak Budi Ari, Wakil Menteri Desa.
PDTT, terima kasih telah bergabung bersama.
Kami pada sore hari ini.

Keluarga besar Transmedia.